Di alam dunia anu sanyata-nyatana.
Polres Pandeglang menahan 16 warga kampung pemukiman Desa Karangbolong,
Kecamatan Cigelis, Kabupaten Pandeglang.
Mereka diduga mengikuti aliran sesat bernama Balakasuta pada Kamis 11 Maret 2022.
Dari 16 orang tersebut di antaranya 5 orang perempuan,
Laki-laki dan 3 orang anak di bawah umur.
Wakapolres Pandeglang Kompol Riki Krismawardana mengatakan,
Telah diamankan. Penangkapan 16 orang tersebut hasil dari laporan masyarakat.
Yang kerap kali melihat 16 orang tersebut melakukan ritual mandi.
Di penampungan air di area kebun sawit tanpa menggunakan pakaian.
Untuk ajarannya, jadi ajaran ini mengadopsi dari ajaran Hakekok.
Ajaran Hakikat itu dibawa oleh almarhum saudara E.
Yaitu sudah almarhum. Kemudian diteruskan ke saudara A ini.
Selanjutnya pihak kepolisian akan berkoordinasi dengan kejaksaan.
Pemkab Pandeglang, dan MUI Kabupaten Pandeglang.
Untuk mengklarifikasi apakah kegiatan 16 orang tersebut.
Masuk kategori aliran menyimpang atau bukan.